Sebuah video berdurasi 2 menit berisi kumpulan pelajar berseragam batik melakukan perundungan kepada salah satu siswa yang tengah duduk di bangku ruang kelas.
Terlihat beberapa pelaku mengejek sambil menertawakan korban hingga salah satu pelaku menarik kerudung korban dan menyiram air ke wajah korban hingga korban menangis.
Dari hasil penelusuran, video tindakan perundungan ini terjadi di SMP Negeri 4 Bantimurung, Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan pada Rabu 1 Maret lalu.
Menurut Kepala Sekolah SMP 4 Maros, kejadian ini telah ditangani oleh pihak sekolah dan pihak sekolah pun telah memberikan teguran kepada para pelaku.
Sedangkan untuk korban masih mengalami trauma dan masih diberikan trauma healing dari pihak sekolah.
Bullying ya, yang dilakukan siswa kami di kelas.
Yang memang awalnya ya bercanda-bercanda, tapi ya mungkin berlebihan. Nah.
Tapi saat itu karena ini korban langsung ke BK, akhirnya langsung ditangani.
Tim Liputan CNN Indonesia.